Permisi, Pak.
Ada kiriman dari Bu Andin.
Saya diminta untuk mengantarkan ini ke ruangan Bapak.
Saya kurang tahu, Pak.
Saya cuma diminta untuk mengantarkan ini aja.
Saya sadar bahwa.
Putri saya Andin.
Begitu mencintai saya.
Dia mencintai saya dengan sangat.
Mas.
Saya menyesal.
Aku.
Aku kasihan sama Tante Frozen.
Mama juga kasihan.
Tante Frozen sedih nggak di penjara?
Tante Frozen nangis gak di penjara?
Aku mau bikin sesuatu.
Biar Tante Frozen gak nangis terus.
Papa sama mama bantu ya.
Iya, Papa bantu.
Apa mau bantu ya?
Bu Elsa sudah menjalani.
Sidang yang kedua.
Dan di sidang yang ketiga, Pak Riki akan dipanggil sebagai saksi terkait pelarian yang sudah Pak Riki dan Bu Elsa lakukan.
Apa Pak Riki sudah siap memberi kesaksian?
Iya, Pak. Saya sudah siap beri kesaksian.
Terima kasih, Pak Riki.
Maaf Pak, Bapak bisa nggak hubungin saudara saya Rafael? Saya mau ketemu sama dia.
Baik, saya akan hubungin Pak Rafael.
Terima kasih, Pak.
Sama-sama. Pak Riki bisa kembali ke
Pak Ahmad. Siap, Pak. Tolong bawa kembali Pak Riki ke sel.
Haci, gelangnya udah jadi.
Anak mama ini kenapa baik sekali sih?
Baik seperti malaikat.
Kamu belajar dari siapa, sayang?
Waktu itu aku diajarin Juana. Semoga Tante Frozen oke ya, Ma.
Mama yakin pasti Tante Frozen pakai.
Dan Tante Frozen pasti suka banget sama gelang dari Reina.
Anak papa ini anak yang paling baik sedunia.
Udah pintar, hatinya lembut.
Anaknya siapa sih?
Ini cuma Tante Frozen doang yang dibikinin, Mama nggak dibikinin?
Mama ngambek kayak anak kecil. Nanti aku bikinin deh buat mama.
Boneka kesayangan aku buat Tante Frozen aja. Buat nemenin.
Tante Frozen, kalau Tante Frozen bobo. Ya sayang. Iya. Makasih ya. Sama-sama. Masuk, masuk. Selamat siang, Pak. Siang, Rin. Ada apa, Rin? Saya sudah email ke Bapak beberapa
Yang masuk untuk jadi asisten Bapak. Oke, makasih. Sama-sama, Pak, permisi.

Ada waktu, saya mau bertemu. Ada. Saya ke kantor Pak Ari sekarang. Baik, Pak.
Nino. Saya tunggu di kantor. Oke. Sampai ketemu.
Makasih. Silakan. Makasih, Pak.
Gimana kondisi lo, Ri? Baik. Gue mau minta tolong sama lo.
Dan Pak Aldebaran untuk dapat memberikan izin agar Rena dapat.
Melakukan tes DNA bersama Pak Nino.

Buat Pak Nino. Sekali lagi terima kasih. Terima kasih kembali, Pak Nino. Saya permisi ya, Pak.
Kakak sekali lagi mau minta maaf sama.
Terlalu banyak ikut campur.
Mengenai pekerjaan kamu.
Sih, yang namanya pekerjaan kan gak bisa dipaksa dan.
Kamu juga akan berhak untuk.
Menentukan masa depan kamu.
Salah, kakak minta maaf. Iya, udah gak apa-apa kok, Kak.
Ke banyak perusahaan. Jadi ya semoga aja diterima. Doa yang terbaik.

Ngomong kayak begitu ke.
Kakak pasti doain kamu.
Tapi mama gak nemenin Rena sampai pulang sekolah ya.
Karena mama harus pergi.
Mama harus ke kampus.
Saya yang harus ngajar.
Dan abis itu tau gak mama mau ke mana?
Mama mau ketemu Tante Elsa, Tante Frozen.
Mama jangan lupa ya.
Kasih hadiahnya pada The Frozen.
Aku minta suaraku direkam di HP.
Aku mau kasih pesan ke Tante Frozen.
Tante Frozen pasti senang sekali.
Tante Frozen, apa kabar?
Ini aku bikinin tante gelang kebahagiaan.
Kalau tante pakai gelang ini, tante akan bahagia.
Aku juga titip boneka aku ke mama.
Semoga Tante Frozen suka ya hadiah dari aku.
Kamu untuk pulang. Gue boleh pinjam handphone lo? Gue mau.
ambil terus faktumen
oke sampai jumpa
Dikasih ini. Pasti. Kita pergi dulu ya. Kenapa nggak ada yang ketinggalan?
Mbak boleh pakein gelangnya ke kamu gak?
Supaya nanti kalau Mbak ketemu sama Rena.
Mbak bisa bilang gelangnya udah dipakai sama Tante Frozen.
Dia pasti senang.
Mbak, video ini buat bukti.
Supaya Rena percaya sama Mbak Sarah.
Doain bayi gue ya.
Supaya hatinya sebaik Reina.
Mbak akan selalu doain kamu.
Mbak percaya kok.
Dengan apa yang udah kamu lalui sekarang akan menjadi sebuah pelajaran buat kamu.
Dan Mbak percaya anak kamu pasti juga.
Juga akan kuat ngadepinnya.
Mbak percaya juga kalau kamu punya hati yang sangat baik.
Sama seperti anak kamu.
Selalu jadi contoh yang baik nanti ya.
Kamu jadi anak yang baik.
Jangan pernah lakuin yang mama lakuin.
Mari Bu Elsa kembali ke sel.
Kau bisa menyentuh hati Tante Elsa.
Ada apa ya?
Ada apa ya, Bu? Apa ada masalah?
Enggak kok, enggak kok. Tapi saya butuh bantuan Pak Randy.
Bantuan apa ya, Bu?
Bagus kalau gitu. Saya butuh bantuan kamu.
Aku minta kamu untuk beliin sesuatu untuk Mas Al.
Itu sebagai bentuk perhatian saya.
Kak, aku pamit ya.
Ini jujur ya, kamu pakai baju kerja kayak begini bener-bener auranya keluar banget.
Apaan sih, lebay banget. Udah, yang penting sekarang kakak tuh harus doain aku, semoga aku terima.
Pasti. Kakak pasti doain mudah-mudahan lancar interviewnya terus langsung diterima kerja.
Pokoknya nanti kalau aku udah diterima, aku bakalan traktir kakak sama Kak Michi.
Eh, mau dong.
Ya udah kalau gitu semangat ya.
Kiki meriang gini ya, nggak enak badan.
Ini kalau dipaksain Kiki berangkat ke kampus.
Apa Kiki sekalian posting di Lovagram ya?
Biar teman-teman kampus Kiki tahu gitu kalau Kiki tuh hari ini nggak masuk karena nggak enak badan.
Si Kiki hari ini nggak ngampus. Sakit. Sakit apa ya si Kiki?
Eh, Ger, Ger, Ger, bentar, bentar. Lu lihat story Lovagramnya Kiki nggak?
Sakit tuh dia, Ger, kayaknya, Ger. Lo gak ada niatan buat jengukin dia apa?
Nah, bener banget tuh, Ger. Siapa tahu nih ya, abis lo jenguk, tiba-tiba dia langsung sembuh.

Bisa jadi Kiki itu sakitnya lumayan parah, Ger.
Apa lo gak kasian gitu sama dia?
Iya, hati-hati lo, Ger. Biasanya tuh ya, penyesalan selalu datang terlambat.
Ya kalau di awal mah namanya pendaftaran, beda.
Ini kan kantor saya. Kamu ada wawancara kan hari ini?
Saya akan wawancarin kamu. Saya butuh asisten buat nemenin meeting nanti.
Yaudah, ayo masuk ke ruangan saya nanti.
Ini saya lihat CV kamu, kamu English aktif. Kamu fluent kalau conversation?
Kamu juga di sini saya lihat bisa bahasa Mandarin.
Oke lah kalau gitu. Kamu saya terima jadi asisten saya.
Tapi kita bikin masa percobaan 3 bulan dulu.
Kalau seandainya kamu memang kerjanya bagus, kamu akan saya angkat jadi karyawan tetap.
Kamu akan terima gaji plus juga fasilitas dari kantor.
Lo disuruh ya sama Aldebaran?
Atau disuruh ke Angga buat terima gue?
Ini PT saya, kantor saya, nggak ada yang nyuruh-nyuruh.
Terus kenapa mau terima gue?
Atau cuman karena kasihan doang? Karena IPK gue jelek, terus gue gak punya pengalaman kerja.
Kenapa saya terima?
Yang pertama, karena saya kenal dengan kamu.
Yang kedua, karena kamu sudah banyak membantu waktu itu.
Dan saya sangat berterima kasih dan ini adalah bentuk terima kasih saya buat kamu.
Yang ketiga, kamu ngelamar ke sini artinya kamu butuh pekerjaan.
Orang yang butuh pekerjaan itu pasti akan kerja dengan sungguh sungguh.
IPK kamu mungkin kecil, siapa tahu kerja kamu lebih bagus.
Orang IPK tinggi belum tentu kerjanya sungguh-sungguh.
Ya udah, kamu bisa mulai kerja nanti minggu depan.
Karena minggu ini saya agak sedikit sibuk karena masih harus jalanin sidang istri saya.
Kasus pembunuhan Roy.
Lo yang tabah ya.
Maksud saya, Pak, Bapak yang tabah ya. Saya.
Saya lupa Bapak udah jadi bos saya.
Mohon maaf sekali lagi, Pak. Berarti saya mulai kerja kapan ya, Pak?
Karena saya sibuk sampai weekend ini, kamu bisa mulai hari Senin.
Selamat bergabung di PT El Nino Gemilang.
Makasih, Pak Nino.
Kalau gitu saya permisi.
Akhirnya gue dapet kerja juga.
Gue harus kasih tau ke Angga.
Hai, Catherine.
itu tuh gak ada apa
Alhamdulillah.
gak mana horses
Kamu hari ini sibuk gak ya?
Enggak, aku hari ini aku nggak kerja. Kenapa?
Oh yaudah kalau begitu.
Aku mau minta bantuan sama kamu.
Paling enak kalau lagi meriang.
Di halaman rumah.
Gak pusing-pusing deh Kiki nyarinya.
Langsung dapat dari alam.
Pasti habis ini badan Kiki langsung enak.
Permisi, delivery.
Iya Mas, sebentar ya.
Oh ya, masih di toilet lagi.
Buat siapa ya, Mas?
Ini untuk Mbak Kiki.
Itu nama saya sih, Mas.
Tapi saya enggak berasa.
Masnya salah kali.
Di sini tulisannya untuk Mbak Kiki.
Alamatnya benar juga di sini.
Gak salah kok, Mbak, ini makanannya.
Ini beneran buat saya, Mas?
Beneran, Mbak, sudah dibayar kok ongkosnya juga.
Makasih ya, Mas ya, makasih ya.
Kok nggak ada yang ngasih tahu?
Dari siapa ya?
Kok nggak ada apa-apa ya aku?
Semoga cepat sembuh Kiki.
Ipul Sodikin Geri.
Ibu Sodikin Geri.
Dalam rangka apa mereka?
Bertiga kirimin kue ke Kiki.
Mereka bertiga yang kirim ada kirinya gini tuh.
Kiki jadi curiga deh.
Jebakan Batman lagi.
Kuenya diapa-apain lagi.
Kebetulan Uya habis buang air jadi lapar.
Ini nih, makan, makan.
Nih. Masuk. Permisi, Pak.
Saya diminta untuk mengantarkan ini ke ruangan Bapak.
Saya kurang tahu, Pak.
Saya cuma diminta untuk mengantarkan ini aja.
Ya ampun, Andin.
Ini maksudnya apa, Ren?
Kurang tahu, Pak.
Astaga, Andin kenapa ngirim kayak beginian sih?
Thank you.
Ini maksudnya apa ya, Nin?
Ya, tapi kan hari ini saya nggak ulang tahun.
Ya terus kalau aku mau ngasih sesuatu harus pas di hari ulang tahun kamu terus.
Di hari-hari biasa kan juga hari hari spesial, sayang.

Dan kamu juga udah ngasih aku bantal.
jadi ini perhatian yang aku kasih ke kamu sayang
Ya aku kasih ke kamu, sayang.
Terus kenapa harus muka saya?
Besar banget lagi itu fotonya.
Kamu itu kan udah satu bulan ini kerja terus.
Gak berhenti berhenti ngurus ini, ngurus itu.
Makan aja kurang.
Ya udahlah, terima aja lah Mas pemberian dari aku.

Kalau muka aku sama Rena nanti kamu nggak tega.
Loh makannya. Ya udah.
kalau muka aku sama reina nanti kamu gak terima
ya udah makasih ya
Ngapain masih di sini?
Bapak kan belum menyuruh saya untuk keluar.
Ya kan bisa keluar sendiri.